Aduh gila ya si Nathan.
Cabut gak ada permisinya.
Salma, lo tuh belum jawab pertanyaan gue sama Hafifah.
Denger-denger tadi nama Nathan disebutin.
Lagi pada ngebahas Nathan De Coco ya?
Ngebahas apaan sih? Kasih tahu dong.
Hah, nyamber aja sih lo, kayak maling jemuran.
Lo gak asoy sih mah digodain.
Jadi gue lebih demen godain Salma.
Abis ini udah cantik, imut lagi.
Eh, ada Pak Ketus.
Jadi deh gue jurusin samanya.
Yaudah, kalau gitu gue berangkat dulu ya, Rahma.
Hah? Nah, buruan lo kasih.
Lo mau ngelewatin berapa kesempatan lagi?

gak tau kali ini ada urusan nosis
Ih, kok mereka berdua sih?
Yaudah kalau gitu temenin gue kepoin mereka yuk.
Walaupun gue ngeribetin.
eh emang masalah
Masalah! Gak apa-apa, tapi jangan rindukan ketampanan Jaya.
Karena Jaya besok akan kembali lagi di sini.
jadi dia tuh begitu ya

Udah berapa lama temenan?
Baru sih, Kak.
hmm ya udah deh
Pakausap.
aduh kaldu sweet parah sih
Aduh, Aldo sweet.
Parah sih. Kan harusnya.

Selamat datang di dunia khayalan, Hafifah.
Iya, udah kayak di FTV FTV.

Kak Budi, Kak Adit.
Nih.
Ya, saya.
Ya, nggak apa-apa. Woi.

Gue mau bikin perhitungan sama cewek yang udah aduin gue ke Pak Rudi.

Kabarin. Dadah.
Yaudah kalau gitu ayo kita ke mobil.
eh nat eh lo mau kemana
Weh, Dit, jangan-jangan si Nathan mau ngikutin Aldo sama Salma.

Mendingan kita ngikutin dia yuk.
ada urusan osis
Ini kakak bilangnya kita mau ada urusan OSIS, tapi kok kita mau mancing, Kak?
Justru itu, ini ada hubungannya sama OSIS.
Mancing itu bikin otak kita fresh.
Siapa tahu kita bisa dapat ide.
Biar acara OSIS kita nanti itu bisa lebih keren.
Ya udahlah, kamu mancing aja dulu, seru tau.
kamu udah pernah mancing belum sih
Nah, itu dia, Kak, soalnya.
Saya belum pernah mancing sebelumnya.
Jadi nggak ngerti caranya.
Yaudah sini aku bantuin.
Aduh, sumpah deh, Ma.
Kaldo itu romantisnya.
Kuadrat banget sih.
Kayaknya gue pengen meleleh deh.
Kita ini lagi mata-matain orang.
Kalau lu berisik, ntar kita ketahuan gimana?
Terus tinggal disatuin ke kainnya.
Aduh gila ya si Nathan.
Cabut gak ada permisinya.
Ini gara-gara berisik sih.
Kok gue lagi sih?
Pak.
Lo ada masalah?
Eh, tadi gue ke sini nyari kunci rumah kok.
Eh, tapi kayaknya udah, iya udah ketemu.
Sama gue juga. Kita cabut dulu.
Dah. Yuk balik, mah.
Temen-temen gue udah pada pulang.
Lu ngapain masih di sini?
Terserah gue lah, gue mau mancing, mau ngapain kek.
Sal, gue boleh mancing sini kan?
Kenapa lo yang ribet?
Rusuhin.
Hidup orang aja kerja lo.
Udah mending sekarang kita makan yuk, gue lapar.
Surat mana surat?
Ada kok, Bud, gue jaga.
Ini gue jaga terus kok, Bud.
Udah kasihin buru mana?
Itu surat gue bikin pakai perasaan.
Gara-gara lu, Bud.
Daniel masih di sekolah, Mel.
Nanti aja ketemunya setelah pulang sekolah.
Ya udahlah, aku mau istirahat dulu.
Sambil nunggu Daniel pulang sekolah.
Sebaiknya kamu istirahat.
Aku harus balik lagi ke kantor karena ada berkas yang harus aku ambil.
Kamu di sini aja, istirahat.
Saya kan sudah pernah memperingatkan kamu.
Kalau saya tidak akan segan-segan mengambil tindakan tegas sama kamu. Kalau
Sampai kamu ganggu saya.
Kalau Mas berani melakukan itu.
Aku juga gak akan ragu untuk kasih tahu Meli soal hubungan kita.
Mas tahu kan akan seperti apa kondisi Meli kalau tahu semua ini?
Kondisi Meli akan semakin buruk, Mas.
Dan Nathan juga akan semakin membenci.